Ya Allah, Bu.
Ya Allah, terima kasih.
Ibu sadar juga, Bu.
Semalam suntuk, Bu, Maya nungguin Ibu.
Banget ibu kenapa-napa.
Kamu gak usah khawatir.
Ibu gak apa-apa.
Makasih ya, Mai.
Kamu udah nungguin ibu semalaman.
Untung aja Maya ngasih tahu Akang.
Kalau ibu lagi sakit.
Jadi Akang langsung datang ke sini.
Akang datang ibu langsung sembuh.
Makanya ibu nggak usah banyak pikiran.
Kalau ibu sakit.
Gustaf tuh jadi was-was, jadi nggak tenang, Bu.
Gustaf punya hadiah buat ibu.
Semoga Ibu suka ya sama hadiahnya.
Terus ibu bisa langsung pulang deh.
Itu kan selampe udah kotor.
Itu kan banyak kuman, kok dikasih ke ibu gimana?
Gak ada yang bisa menghargai pemberian orang.
Udah capek-capek nyarinya.
Akang teh buat hadiah buat ibu padahal.
Mumpung kita lagi pada ngumpul nih satu keluarga.
Kemarin Dewi udah Gustaf bilangin.
Udah di Gustaf nasehatin.
Supaya dia jangan jadi anak durhaka.
Kasian kan jadi ibunya sakit terus.
Terus udah gitu kita juga berdua udah setuju ya, Wi ya.
Untuk kita balik lagi jadi tunangan lagi, Bu.
Kamu beneran balik lagi sama Gustaf?
Ini kan udah jahatin kamu berkali-kali.
Enggak, Bu, enggak mungkin lah Dewi mau balik lagi sama Kang Gustaf.
Mending Akang sekarang keluar deh.
Ibu tuh baru sadar, Kang.
Jangan bikin ibu pikiran lagi, udah Akang keluar deh.
Iya, Kang, udah bikin pusing aja.
Terus kemarin kita gimana, Wi?
Udah keluar, Kang. Udah.
Pusing aja ibu lagi sakit. Udah sana, enggak.
Udah setuju, Bu. Beneran, Bu, udah setuju.
Jangan dipikirin, Bu.
Kak Gustaf malah iseng.
Sih yang boleh.
Sama Tante Indi pasti kaget ngeliat kamu sini.
Tuh kan aku bilang juga apa?
Kalau Sita itu nggak meninggal.
Dia itu cuma tidur sekarang bangun lagi.
Saya bukan Sita.
Kamu jangan bohongin mama dong.
Kamu itu Sita.
Saya bukan Sita.
Kamu jangan bohong depan mama.
Kamu tuh Sita.
Makan malam udah siap.
Andre, kamu pasti lapar sekali.
Aku lapar, Ma. Iya.
Aku udah lama nggak ngerasain makanan mama.
Dan baru kali ini aku ngerasain makanan mama yang paling enak.
Atau jangan-jangan mama itu udah tahu kalau Sita itu mau datang ya?
Mama udah tahu kalau Sita mau datang.
Saya ingin mengucapkan terima kasih pada semuanya.
Tapi sekarang sudah malam.
Saya permisi pulang dulu.
Kamu nggak boleh ke mana-mana.
Kamu di sini aja.
Aku sama kamu itu udah lama gak ketemu.
Aku ada sesuatu buat kamu.
Kamu harus lihat.
Kamu nggak boleh ke mana-mana.
Tante sama nenek harus percaya.
Aku bukan Sita.
Ya, kami tahu, Nak.
Tapi boleh kan kalau kamu minta tolong supaya kamu pura-pura jadi Sita untuk sebentar saja lagi.
Sejak kematian Sita, baru hari ini kami bisa melihat Andre seceria ini.
Dia bisa makan, bisa tertawa.
Sebentar saja lagi.
Paling tidak kamu tunggu sampai dia tidur.
Dia itu bukan Sita.
Gak usah ikut-ikutan.
Apa salahnya berbohong untuk kebaikan?
Saya nggak tega lihat anak saya seperti ini.
Dia begitu bahagia hari ini.
Kalau saya harus mencium kaki kamu, saya akan lakukan.
Gak usah, Tante.
Kalau begitu tolonglah anak saya.
Paling nggak kamu tolong temenin dia sampai dia tidur.
Supaya dia bisa tenang sekali tidurnya.
Dia bisa tersenyum tidurnya.
Ya udah, Dewi di sini.
Tapi hanya sampai Mas Andre tidur aja ya.
Menemani Andre di kamar sampai tidur ya, sayang.
Ninggalin aku lagi ya.
Ya mas, aku gak ke mana-mana.
Habisnya dari dulu semua orang itu bilang.
Kalau kamu itu udah meninggal.
Aku gak percaya.
Aku selalu berdoa sama Allah.
Kalau suatu saat nanti.
Kamu akan kembali.
Dan sekarang buktinya apa?
Kamunya udah bangun.
Kita harus selalu bersyukur pada Allah.
Kemarin bawa kue aja kecewa.
Apalagi sekarang cuma bawa es.
Pasti kecewa lagi.
Udah gue yakin.
Cari nafkah dulu ah.
Ada yang masuk di mata, Mas?
Diam, diam, diam ya. Diam, diam. Shh, diam, diam. Mudah-mudahan Andre suka sama es campur ini.